Banjir di Kota Pekalongan, Jawa Tengah pada Jumat siang.
Membuat wilayah di tiga kecamatan kembali terendam.
Padahal sebelumnya banjir hampir surut.
Hujan lebat membuat genangan air kembali tinggi.
Merasa bosan dengan kepungan banjir,
Seorang warga akhirnya memilih memancing ikan di depan rumah.
Berbeda dengan warga Pekalongan yang memancing di depan rumah,
Di Duren Sawit, Jakarta Timur.
Usai diterjang banjir.
Warga menangkap ikan di kawasan Kanal Banjir Timur.
Ikan yang ditangkap untuk dikonsumsi sendiri. Waduh, biasanya mah bawal, ikan mas, lele, besar-besar biasanya nih, nggak tahu nih apa daerah tempat lain kagak limpas kali.
Volume air di Kanal Banjir Timur meningkat sejak Jumat dini hari.
Ketinggian di pintu air Malakasari Duren Sawit mencapai 3,9 meter.
Air banjir Kanal Timur sendiri menampung 4 aliran sungai di sekitarnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.